Kita bergeser nih ke informasi lain di mana Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana melakukan kunjungan resmi ke kantor Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad di kantor Perdana Menteri di Putrajaya.
Dalam kunjungannya, Presiden Jokowi juga sempat membuat vlog bersama Perdana Menteri Mahathir di dalam mobil nasional Malaysia.
Dan saya sekarang diajak Bapak Tun, beliau setir sendiri.
Inilah momen Presiden Joko Widodo yang disetiri langsung oleh Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Saat berkunjung ke Malaysia Jumat lalu. Ngebut juga.
Video yang diabadikan oleh Presiden Joko Widodo ini dibagikan di akun Twitternya.
Presiden juga menulis, momen dirinya disopiri langsung oleh Mahathir ini adalah yang kedua kalinya.
Mobil warna merah yang dikendarai Mahathir ini merupakan mobil nasional Malaysia.
Mahathir dan Jokowi berkendara menuju kediaman Mahathir untuk makan siang, lalu menuju masjid di lingkungan kantor Perdana Menteri.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mendapat sambutan.
Upacara kenegaraan penyambutan yang dipimpin langsung oleh Perdana Menteri Mahathir Mohamad.
Pertemuan kedua pemimpin negara ini membahas sejumlah permasalahan mulai dari sawit hingga persoalan TKI.
Selain Malaysia, Presiden Joko Widodo juga bertolak menuju Singapura untuk menghadiri undangan pemerintah Singapura.